Sementara itu di bawah guyuran hujan deras, rombongan pengantar jenazah almarhum Sutan Bathoegana tiba di tempat pemakaman umum atau TPU Giritama Bogor Sabtu petang.
Isak tangis sanak keluarga langsung pecah saat jenazah dimasukkan ke liang lahat.
Saat memanjatkan doa, sejumlah anak almarhum nyaris pingsan tak kuasa menahan duka.
Kepergian Sutan juga meninggalkan duka mendalam di kalangan kolega serta keluarga Partai Demokrat.
Sultan Batu Gana dikenal keluarga dan partai sebagai sosok politisi handal dan gemar bercanda.
Almarhum baru menjalani masa hukuman di Lapas Sukamiskin selama hampir setengah tahun hingga meninggal dunia karena kanker hati.
Meninggalnya Sutan Bhatoegana tidak serta-merta membuat kasus hukumnya berhenti.
Menurut Ketua KPK Agus Raharjo, kasus korupsi tersebut tetap berjalan apabila ada perkembangan dan kemungkinan ada tersangka lain.
Sutan Bhatoegana divonis 12 tahun penjara karena menerima suap dari Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral dan SKK Migas.
Saat menjalani hukuman, Sutan meninggal dunia karena kanker liver.
Menurut Ketua KPK Agus Raharjo, kasus hukum pelaku korupsi tetap berjalan.
Kasus korupsi tidak berhenti meski tersangka.
Sudah meninggal dunia apabila kasusnya berkembang dan dimungkinkan adanya tersangka lain.
Tak hanya itu, apabila yang bersangkutan sudah ada keputusan inkrah dari pengadilan atas kasus korupsi dan terkena denda.
Maka ahli waris bertanggung jawab menanggung denda tersebut.
Karena kalau yang namanya denda yang atau mengembalikan kerugian negara kan tidak berhenti.
Masih terus jalan, Pak, ya.
Artinya kalau misalkan ada denda inkrahnya begitu, itu tidak.
Pada berhenti begitu yang bersangkutan meninggal kemudian bebas, kan tidak begitu.
Bisa dibebankan kepada ahli waris ya.